Nippon Paint Indonesia telah merambah segmen Duco selama 54 tahun dan telah menjadi bagian dari kemajuan industri otomotif termasuk karoseri.
Pada Jumat siang, Nippon Paint meluncurkan produk NIP Series Duco Coating System yang lebih lengkap dengan formulasi terbaru.
Nippon Paint menghadirkan Nipe Series yang menawarkan full duco coating system.
Mulai dari surface preparation, primer, putih, filler, juga top coat untuk solid, metallic, dan clear.
Kami percaya diperlukan rangkaian pelapisan sebelum dan sesudah top coat untuk mendapatkan hasil dan perlindungan maksimal, serta bukan hanya estetika saja.
Nippon Paint Indonesia percaya bahwa produk tersebut memiliki peran penting untuk menghasilkan proses pengecatan yang lebih efektif.
Dan efisien dengan hasil maksimal.
Dapat memenuhi karakter produk karoseri agar kualitas semakin lebih baik dalam pelapisan yang tahan lama. Cepat kering, halus tidak berpori, hasilnya juga sangat maksimal dan melebihi ekspektasi.
Nippon Paint berharap dapat terus menjangkau dan berkontribusi lebih luas dalam memenuhi kebutuhan market industri otomotif serta menjadi pilihan terpercaya masyarakat Indonesia.